Tahun ini pemerintah membuka pendaftaran untuk 238 ribu lebih calon pegawai negeri.
Pendaftaran yang dibuka secara daring mulai hari Rabu tanggal 26 September mendatang menerapkan persyaratan baru berupa swafoto bagi para pendaftar.
Panggilan untuk mengabdi pada negara sebagai pegawai negeri memanggil Anda.
Jangan lewatkan kesempatan untuk menjadi calon pegawai negeri yang pendaftarannya akan dibuka sebentar lagi.
Caranya seperti ini.
Pertama, buka laman pendaftaran di https://sccn.bkn.go.id, lalu pilih menu registrasi.
Nah, saat ini Anda lihat belum bisa diakses.
Itu karena pendaftaran baru dibuka pada hari Rabu 26 September.
Namun, nanti Anda akan diminta untuk mengisi alamat email aktif, password akun laman sistem seleksi CPNS nasional atau SCCN, dan pilih CAPTCHA.
Isi data nomor induk kependudukan.
Nomor kartu keluarga atau NIK kepala keluarga.
Kemudian, unggah pas foto ukuran minimal 120 kilobita dan maksimal 200 kilobita.
Dan selanjutnya, cetak kartu informasi akun SSCN 2018.
Setelah itu, login ke laman menggunakan akun yang sudah dibuat.
Unggah foto diri pegang KTP dan kartu SSCN.
Nah, untuk yang satu ini, memang alur yang baru diterapkan pada SSCN 2018.
Calon peserta dapat berpose dengan formal dengan menunjukkan.
KTP dan surat SSCN seperti ini.
Nah, dalam hal ini, Anda bisa melakukannya dengan mengambil swafoto.
Ataupun meminta bantuan pada seseorang untuk mengambil foto Anda.
Yang penting wajah terlihat dengan jelas.
Setelah itu, lengkapi biodata.
Pilih instansi formasi jabatan sesuai dengan latar belakang pendidikan Anda.
Kemudian, lengkapi data pada form yang tersedia.
Lalu, unggah dokumen sesuai persyaratan instansi yang Anda ingin daftar.
Cetak kartu pendaftaran SSCN 2018.
Selanjutnya, data yang Anda unggah akan diverifikasi untuk diperiksa kelengkapan syaratnya.
Pelamar yang dinyatakan lulus seleksi administrasi akan mendapatkan kartu ujian yang akan digunakan untuk mengikuti proses seleksi selanjutnya.
Dan satu lagi, para pelamar CPNS hanya bisa mendaftar di satu formasi jabatan di satu instansi dalam satu periode pendaftaran saja.
Jadi pastikan Anda sudah berpikir matang posisi mana yang ingin Anda tempati.
Dan sembari menunggu.
Registrasi dibuka, Anda bisa melihat ratusan ribu lowongan formasi jabatan yang dibuka.
Pertanyaan dan informasi lebih lanjut bisa Anda dapatkan di bagian FAQ laman SSCN 2018.
Akhir kata, selamat berjuang dan nanti kalau sudah jadi PNS, jangan korupsi.
Arya Ditatama, Jakarta.